Ya, film Paranoia yang tayang mulai 11 November 2021 ini diproduksi di masa pandemi COVID-19, tentunya juga dengan protokol kesehatan yang ketat.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Riri Riza dan juga Mira Lesmana yang merupakan sutradara dan juga produser dari film ini.
Aduh, ini satu kebanggaan juga karena saya penikmat karyanya dari Mas Riri dan juga Mbak Mira ini dari zamannya dulu.
Dia pikir gitu ya.
Jadi sekarang Generasi petualangan Sherina. Generasi petualangan Sherina.
Tapi kan seiring berjalannya waktu tuh kan emang kadang-kadang sekarang di usia yang dewasa seperti ini kita tuh suka paranoid ya, Mbak, ya.
Jadinya paranoia ini jadi satu hal yang juga ditunggu nih.

Pasti tantangan produksinya banyak dong di masa pandemi?
Iya, biar bagaimanapun ini adalah sebuah film yang diproduksi.
Harus mengikuti sebuah realita waktu kita sekarang.
Dan yang adalah satu kenyataan kita harus merancang segala sesuatunya mulai dari ide ceritanya.
Itu supaya memungkinkan untuk diproduksi dan tetap menjadi sebuah tontonan, menjadi film yang menarik, yang memikat, yang bisa melibatkan emosi penontonnya dengan baik.
Dan ya menjadi sebuah hiburan yang tepat di masa sekarang.
Yang berbeda pastinya juga harus ada penerapan protokol kesehatan.
Kemudian juga saya dapat bocoran katanya harus berada di satu tempat yang sama.
Seperti bubble world jadinya untuk para sineas dari Paranoia ini.
Teknisnya gimana tuh Mas cerita lengkapnya?
Ya, intinya semua prosedur itu kita pelajari dulu.
Dan semua.
Konsekuensi yang bisa terjadi itu kita pahami dengan baik.
Jadi kami juga punya seorang konsultan khusus epidemi, epidemiolog, ya, Dr. Pandu Riono yang sangat dikenal di dunia penanggulangan COVID-19 tahun lalu.
Dan kita berdiskusi dengan sangat ketat.
Dan tentu saja semua yang terlibat adalah orang-orang yang sepakat.
Bahwa kita berproduksi ini adalah sebuah.
Sebuah pekerjaan utama kami sebagai pembuat film, yaitu berkreasi, membuat film, bercerita.

Tapi sebagai sutradara, saya tentu saja fokus ya kepada hal yang lebih esensial, yaitu bercerita.
Bagaimana film ini bisa menggambarkan kisah tokoh yang hidup.

Dan mencoba keluar dari ketakutannya sendiri di akhir cerita.
Oke, jadi bagaimana caranya menyampaikan potret seorang perempuan dengan segala ketakutannya itu.
Dan bisa diceritakan melalui film Paranoia ini.
Saya akan ke Mbak Mira.
Mbak Mira, ini kan yang tadi disebutkan oleh Mas Riri ya.
Bahwa menceritakan tentang seorang perempuan hidup dalam ketakutan berlebihan.
Apa sih pesannya?
Yang ingin disampaikan sebenarnya kepada para penonton?
Sebenarnya sih pada dasarnya ya ini sebuah refleksi tentang kehidupan kita hari ini gitu ya.
Bahwa idenya pun lahir karena ada begitu banyak ketidakmengertian, kekhawatiran, kegelisahan di saat masa pandemi ini gitu.
Dan itu yang kita salurkan kemudian dalam sebuah cerita yang tentunya kita harapkan bisa mengikat perasaan penonton tadi yang seperti Riri sebutkan gitu.

Tetapi saya pikir yang paling penting yang ingin kita berikan di sini adalah optimisme gitu ya.
Kita ingin memperlihatkan tidak hanya di dalam cerita gitu bahwa keberanian itu penting, kemudian kesabaran itu penting, dan tentunya optimisme tadi gitu.
Dalam konteks cerita thriller ini, tapi juga dalam kenyataan hidup gitu.
Dan juga film ini kita ciptakan untuk memberikan apa ya, tanda pada semua teman-teman gitu bahwa kita tidak boleh berhenti berkreasi.
Bahwa kita apa pun tantangannya kita tetap harus gitu ya, for our own sanity gitu.
Kita harus tetap berkarya, kita harus terus berinteraksi dengan penonton kita dan memberikan yang terbaik.
banyak yang terjadi di dalam cerita ini

jadi kita ingin mencari penonton yang lebih berpengalaman
Tentang keluarga, anak-anak gitu.
Tapi kali ini satu cerita thriller.
Bahkan kalau saya sempat baca, ini Mas Riri juga sempat bilang bahwa Paranoia adalah proyek belajar untuk seorang Riri Riza.
Boleh dielaborasi lagi, Mas, kenapa sih memangnya akhirnya menentukan atau memutuskan, oke, saya mau ambil genre ini untuk film selanjutnya?
Iya, kebudayaan termasuk film.
Seni bercerita film, industri film, kebiasaan kita menonton film itu berkembang.
Dan saya sebenarnya belajar, kebetulan karena saya belajar film, saya belajar di sekolah film, saya mengamati itu setiap waktu.
Dan kalau diperhatikan bagaimana kami membuat film dalam 20 lebih tahun terakhir ini pun, itu kami berkembang terus kok.
Kali bikin film anak-anak musikal Petualangan Sherina.
Kami membuat film.
kami membuat film remaja ada pada dengan cinta
Kami pernah membuat film politik sejarah berjudul Gi.
Kami pernah mengadaptasi sebuah novel yang sangat laris berjudul Laskar Pelangi.
Bahkan membuat film laga Pendekar Tongkat Emas gitu.
Dan pernah juga bekerja sama dengan sebuah perusahaan Korea untuk mengadaptasi sebuah film Korea yang terkenal gitu.

Diri dan terus menerus mencoba untuk lahir lagi dengan pendekatan-pendekatan film yang baru.
Dan ini adalah dunia yang baru loh sekarang ini.
Kita hidup di masa pandemi.
Pola kita berkomunikasi juga berubah ya, berkembang tepatnya.
Perasaan kita, psychologically kita dalam kehidupan kita juga berkembang.
Jadi sebagai sineas, sebagai pembuat film, saya sebenarnya cuma mencoba ikut di dalam.
Apa ya, sebuah arus sambil tetap mempertahankan identitas saya sebagai orang Indonesia, sebagai pembuat film Indonesia.
Tantangannya apa, Mas Riri? Pasti kan ini juga satu hal yang baru begitu.
Walaupun sebelumnya juga sudah banyak karya-karya dengan berbagai macam genre juga.
Tapi ini untuk thriller pasti ada tantangan tersendirinya dong.
Bagaimana kemudian menyatukan? Iya.
Film ini memiliki irama bercerita yang baru.
Memiliki sebuah strategi.
Bercerita yang melibatkan teknik-teknik yang baru gitu ya.
Kayak irama penataan cahayanya juga kalau dilihat dari trailernya gitu.
Atau komentar dari teman-teman yang telah menonton.
Mungkin ini lebih gelap gitu ya.

Saya bekerja dengan penata suara yang juga baru pertama kali saya bekerja sama, seorang anak muda yang sangat berpengalaman.
Yang kemarin juga.
Mendapat nominasi di Festival Film Indonesia.

Jadi banyak hal-hal yang mungkin merupakan pengalaman baru bagi penggemar film-film Miles.
Dan saya pikir ini adalah another roller coaster ride yang asik gitu.
Another roller coaster ride yang pasti juga ditunggu oleh semua pihak.
Ini agak pribadi sedikit.
Untuk Mbak Mira dan juga Mas Riri.
Mbak Mira dulu deh.
Ada nggak sih ketakutan atau paranoid yang dirasakan terhadap sesuatu?
Terutama masa pandemi kan banyak pihak yang menilai bahwa ini jadinya kita lebih sensitif nih.
Kita lebih bisa merasakan ketakutan akan satu dua hal.
Apalagi di awal-awal sekali ketika alur informasi tentang apa yang sedang kita alami ini.
Dan boleh dibilang kita hampir semua merasakan tidak percaya bahwa di masa hidup kita.
Kita mengalami keadaan yang seperti sekarang.
Dan ketakutan itu kan pastinya menumbuh paranoia gitu.
Apa yang akan terjadi.
Apa yang harus saya lakukan.

Jadi saya punya gitu anxiety itu.
Dan sebenarnya itu salah satu sebabnya kenapa kemudian saya dan Riri.
Setelah masa dulu disebutnya PSBB di awal ya, bulan Maret April itu.
Kita tidak menentu perasaannya.
Dan ketakutan itu kemudian kami putuskan untuk ditumpahkan ke sebuah skenario film gitu.
Supaya juga tidak menjadi terlalu parno gitu.
Dan bisa terus berkarya gitu.
Tapi kalau sekarang sih suasananya.

Banyak sekali yang juga tercengang melihat waktu yang berlalu.
Masa yang berganti dan kita membuatnya di film Paranoia tanpa mengetahui.
Hari ini ketika kita.

Di dalam kehidupan kita gitu.
Apa yang kita harapkan dan lain sebagainya.
Bahwa ada optimisme di semua ini.
Yang sedang kita alami.
Saat membuat film itu, tadi Mbak Mira sebut bahwa.

Apa yang ada di pikiran saat itu?
Jadi memang benar-benar hanya sebuah kemungkinan-kemungkinan gitu.
Di saat kita membuat ini.
Semua baik dari kami.
Yang menulis ceritanya.
Maupun kemudian tim produksinya.
Dan tentunya pemain.
Itu tahu bahwa kita belum tahu film ini akan diputar kapan dan di mana.
Kita tentunya berharap bisa kembali diputar di bioskop.
Itu adalah yang utama.
Dan kita tahu di 2019 pandemi ini terjadi.
Film Indonesia sedang dalam menaik menuju puncaknya gitu.
Dan kemudian semuanya berubah.

Kita coba tumpahkan semua yang kita rasakan.
Kegelisahan kita, keinginan kita untuk menunjukkan kemampuan dalam menciptakan sebuah karya.
Dan mencoba saja terus berjalan.
Membuat yang terbaik dengan harapan bisa diputar di bioskop.
Dan alhamdulillah kejadian.
Yeay, dan pasti tidak sabar untuk nanti bisa nonton juga mulai hari ini sudah bisa disaksikan.
Saya ke Mas Riri dulu.
Mas Riri, kayaknya kurang adil kalau tadi Mas Riri nggak jawab nih.
Apa kecemasan atau ketakutan yang sempat dirasakan oleh seorang Riri Riza?
Terutama di masa pandemi hingga saat ini?
Wah, sebenarnya saya rasa sebagai manusia saya pernah betul-betul khawatir ya.
Saya khawatir betul dengan apa pun interaksi yang saya lakukan dengan orang lain.
Jadi betul-betul misalnya setiap kali kita memesan makanan dari rumah.
Setiap kali saya harus bersentuh.
Menyentuh sesuatu yang datang dari luar.
Itu saya kayak orang yang betul-betul harus kayak menjaga.
Setelah saya sentuh itu saya cuci tangan berulang-ulang, saya.
Itu kekhawatiran kita tentang apa yang pandemi yang kita hadapi.
Dan apa ini gitu ya.
Itu benar-benar membuat segala sesuatunya menjadi lebih gelap bagi saya untuk sebagian waktu.
Tapi begini ya.
Sebenarnya sebagai manusia juga.

Dengar, apa yang saya baca gitu.
Dan dengan pengetahuan itu sih sepertinya.
Dengan komunikasi yang baik dengan semua.
Baik dengan keluarga, dengan teman-teman di pekerjaan.
Kami sudah melalui banyak hal bersama gitu.
Bayangkan di bulan November tahun, mulai bulan Oktober tahun lalu kami sudah persiapan produksi dengan protokol yang sangat ketat.
Dan kami bisa melaluinya.
Tinggal disiplinnya itu bukan jadi.
Bukan lagi jadi bagian kayak kewaspadaan.
Tapi dijadikan jadi kayak budaya baru aja gitu.
Memakai masker kalau di luar.
Menjaga jarak kalau bertemu.
Menghindari kerumunan itu.
Menjadi sebuah budaya baru gitu.
Dan kalau kita udah menyebutnya sebagai budaya.

Saya tetap bersyukur ya.
Tetap selama ini.

Beraktivitas produktif gitu ya.
Bukan hanya dalam artian berkreasi.
Tapi juga produktif di dalam langkah-langkah rencana-rencana.
Apa yang kita akan lakukan ke depan itu juga tetap jalan.
Harus ada adaptasi ya, Mas Riri.
Saya intinya di dunia yang terbuka sekarang.
Sebagai manusia itu kita bisa betul ternyata belajar.
Dari ilmu pengetahuan dalam beberapa langkah klik gitu.
Dan saya syukurnya sih.
Parnonya cukup pernah.
Tapi nggak lama.

Arnold pernah tapi nggak lama.
parloknya cukup perlah tapi tidak lama
Tapi gimana pun rasa yang dihadapi harus bisa tahu ya.
Bagaimana cara mengatasinya.
Ini kalau dilihat line up-nya.
Aktornya luar biasa.
Ada Lukman Sardi.
Dan ini pasti juga jadi satu hal yang ditunggu.
Bagi mereka yang tadi kata Mbak Mira kangen nih.
Boleh nggak sih dijelaskan dulu atau diceritain?
Kenapa kemudian mereka mereka yang akhirnya terpilih ini sangatlah kompatibel gitu?
Sangatlah cocok untuk bisa memerankan perannya mereka yang bisa disaksikan mulai 11 November ini.
Ya, mungkin dimulai dengan tiga orang yang sudah dikenal ya.

Ketika kami menulis cerita ini.
Karena kita juga tahu kita tidak bisa melakukan.
Proses casting seperti biasanya.
Di mana kita mendatangkan banyak orang mencoba ini dan itu secara luring ya.
Kita waktu menulis langsung membayangkan siapa kira-kira yang mampu dan bisa melakukan ini.
Dan ketiga aktor ini adalah teman-teman kami.
Kalau Lukman dan Niko kita sudah berproses sebelumnya.
Dan sudah pernah, bahkan Niko sudah sering sekali bermain bersama kami.

Nirina adalah teman yang belum sempat kami bekerja sama dengan dia.
Jadi ini adalah yang pertama kali.
Tapi kemampuannya tidak perlu dipertanyakan.
Kami sudah melihat film-film yang dilakoni oleh Nirina gitu.
Dan kami membayangkan kemudian bagaimana ketika mereka bisa bermain bersama.
Nah, kuncinya ketika kita melihat nama-nama besar.
Atau nama-nama yang memang kita tahu adalah jagoan-jagoan.
Sebenarnya itu baru satu step.
Step kemudian adalah apakah mereka bisa membangun chemistry.
Dan menjadi sebuah ensemble yang solid.
Itu yang sebenarnya menjadi tantangan ya.
Apalagi Riri tentunya sebagai sutradara.

Karena yang terjadi adalah sebuah ensemble.
Atau bagaimana empat orang ini.
Dan satu adalah seorang anak muda berbakat yang baru ya.
Menghadapi tiga aktor besar ini.
Dan keempatnya benar-benar menjadi karakter-karakter.
Yang sudah kita tuliskan.
Dan bermain dengan chemistry yang luar biasa sekali.

Dan kami tidak salah.
Baik, wajib kita tunggu sama-sama di 11 November.
Sudah mulai disaksikan.

Terakhir, sebelum kita menutup bincang bincang kita pada malam hari ini.
Satu kata yang membuat kita harus banget nih nonton Paranoia.
Silakan Riri Riza.

Fear atau rasa.
Fear, but Juga dipenuhi dengan rasa optimisme.
Jadi gimana pun juga kalau mau ngerasain perasaan yang campur.
Bisa ngerasakan ketakutan juga.
Tapi harus ada optimismenya juga.
Wajib banget untuk nonton ya.
Berarti ya, mulai 11 November.
Terima kasih banyak Riri Riza dan juga Mira Lesmana yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini di Showbiz.
Selalu, sampai ketemu lagi.
Ketemu, bye.